Muhun.
Beginilah cara yang dilakukan guru sekolah dasar di Kabupaten Pangandaran.
Agar hak belajar siswa terpenuhi di tengah pandemi COVID-19.
Guru mendatangi satu persatu rumah siswa untuk membagikan soal penilaian akhir tahun.
Yang akan dijadikan indikator prestasi siswa di akhir tahun ajaran 2019.
Selain memberikan soal penilaian akhir tahun.
Guru juga memantau aktivitas anak selama belajar di rumah.
Soal penilaian akhir tahun untuk siswa sekolah dasar ini disebar.
Dan dikerjakan siswa dengan bimbingan orang tua.
Namun tetap dalam pengawasan guru dan wali kelas.
Yang secara rutin mengontrol ke rumah masing-masing siswa.
Nah, ini kan inisiatif semua lembaga atau sekolah seperti ini.
Di SD Karangjaladri 1 seperti ini.
Dari kelas 1 sampai kelas
5 karena kelas
Enam sudah melaksanakan. Didatangi semua sama ibu? Iya.
Cara yang dilakukan guru sekolah dasar di Pangandaran ini.
Disambut antusias orang tua siswa.
Para orang tua siswa mengaku lega.
Karena anak tidak perlu berkerumun di sekolah.
Namun tetap mendapatkan hak belajarnya.
Orang tua sih bersyukur guru mengantarkan door to door.
Termasuk ke saya, ke anak saya.
Untuk mengerjakan soal ini.
Sehingga walaupun anak saya nggak ke sekolah.
Mereka tetap bisa belajar.
Menurut Kepala Bidang Pendidikan Dasar.
Disdik Kabupaten Pangandaran.
Kebijakan ini diberlakukan untuk seluruh sekolah dasar.
Di Kabupaten Pangandaran.
Agar proses belajar mengajar tetap bisa berjalan.
Namun tetap dalam koridor protokol kesehatan.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.